Dan saat ini kita akan melihat langsung bagaimana suasana arus mudik jelang Idul Fitri 1444 Hijriah.
Dan telah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia, Naufal Zakwan.
Yang sekarang sedang berada di Stasiun Pasar Senen.
Noval, selamat pagi. Bagaimana situasi di tempat Anda melaporkan pada saat ini?
Halo, selamat pagi Reza dan juga Ayu. Memang hari ini menjadi hari ke-6 menjelang Lebaran.
Atau Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah.
Dan memang ketika saya ke sini sejak dini hari tadi memang tidak ada peningkatan jumlah.
Para penumpang pengguna jasa kereta api di hari ini dan tidak jauh berbeda dengan hari sebelumnya.
Namun jika kita mengacu pada data dari beberapa hari sebelumnya.
Sebanyak 540 ribu tiket telah terjual dan ini artinya lebih dari setengah tiket.
Yang sudah disiapkan oleh PT KAI.
Sudah terjual dan memang PT KAI sudah menyiapkan sebanyak 1 juta tiket.
Untuk menghadapi arus mudik tahun 2023 ini.
Dan pada tanggal 16 April hari ini tercatat sudah ada peningkatan sebanyak 8.000 tiket terjual.
Yang bisa kita katakan bahwa saat ini sudah sebanyak 548 ribu tiket terjual hingga hari ini.
Dan angka tersebut menyebabkan adanya okupansi volume penumpang meningkat.
Sebanyak 88 hingga 100%.
Dan memang dari adanya peningkatan tersebut di Stasiun Senen sendiri.
Sudah melaksanakan sebanyak 23.500 keberangkatan.
Di hari sebelumnya terdapat 23.000 keberangkatan di Stasiun Senen.
Sedangkan untuk di stasiun Gambir mengalami peningkatan juga yang cukup drastis.
Jadi di hari ini di stasiun Gambir itu sebanyak 14.000 keberangkatan sudah tercatat.
Dan memang di hari sebelumnya sebanyak 12.700 keberangkatan sudah terlaksana.
Dan selain itu, PT KAI juga menyiapkan 32 kereta api yang akan beroperasi di Stasiun Senen.
Sedangkan untuk di stasiun Gambir sendiri sudah menyiapkan sebanyak 38 kereta api.
Untuk beroperasi di arus mudik tahun 2023 ini.
Selain itu, saya juga menginformasikan bahwa semakin meningkatnya jumlah pengguna jasa kereta api.
Di 6 hari menjelang Lebaran.
Bagi Anda yang memang ingin menggunakan jasa kereta api.
Untuk arus mudik pada tahun ini bisa mengecek ketersediaan tiket kereta api.
Di aplikasi yaitu KAI Akses.
Nah, Anda bisa mengecek di situ berapa tiket yang tersisa untuk bisa melakukan perjalanan mudik.
Selain itu, Reza dan juga Ayu, saya ingin menginformasikan bahwa
Adanya mudik gratis yang disediakan atau difasilitasi oleh pemerintah.
Tidak lain dan tidak bukan untuk mengurangi adanya pengendara motor.
Yang menggunakan mudik.
Menggunakan motor untuk arus mudik pada tahun 2020.
Dan kereta api menjadi salah satu tujuan utama mudik gratis bagi para pengguna kereta api.
Atau pemudik yang ingin melaksanakan mudik pada tahun 2023 ini.
Sehingga bisa mengurangi jumlah pengguna motor yang ingin mudik.
Sehingga bagi para pemudik yang memang ingin mudik bisa menggunakan mudik gratis dari kereta api.
Dan memang sejak kemarin.
Sudah disediakan sebanyak 7.400 goodie bag bagi para peserta pemudik gratis.
Yang sudah terdaftar stasiun kereta api Pasar Senen.
Dan selain itu,
Saya juga ingin menginformasikan bahwa ada beberapa syarat yang ingin saya sampaikan.
Untuk bagi Anda yang memang ingin menggunakan kereta api sebagai salah satu transportasi mudik pada tahun ini.
Yang pertama, bagi Anda yang berusia 18 tahun ke atas,
Dan sedangkan untuk usia 6 sampai 12 tahun.
Wajib vaksin kedua atau jika memang tidak atau belum melaksanakan vaksin kedua.
Anda bisa memberikan surat keterangan belum vaksin yang bisa Anda dapatkan di puskesmas terdekat.
Untuk yang ketiga, usia 13 sampai 17 tahun.
Dan juga saya berharap bagi Anda yang ingin melaksanakan mudik pada tahun ini,
Untuk berhati-hati dan juga selalu menjaga kesehatan, baik kesehatan pribadi maupun kendaraan.
Jika Anda menggunakan kendaraan pribadi.
Dan juga jangan lupa logistik yang Anda bawa harus diperhatikan juga.
Karena memang mengantisipasi jika memang ada terjadi kemacetan di jalur mudik pada arus mudik tahun 2022.
Kembali ke studio Ayu dan juga Reza.
Baik, dari 1 juta tiket masih ada sekitar 400 ribuan tiket lagi.
Jadi bagi Anda yang ingin mudik mungkin masih ada kesempatan untuk membeli tiket.
Noval Zakwan melaporkan dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.